Polisi telah menangkap para pelaku yang membegal para remaja di Depok, Jawa Barat.
Lantas bagaimana awalnya para remaja ini bisa jadi sasaran pembegalan?
Simak penelusuran jurnalis Kompas TV Dian Silitonga.
Mereka ini bisa ditarget, lemah, dan gampang diambil, itu jadi target mereka.
Akhirnya membacok korban itu gimana? Iya, karena
Saya ditarik dari motor, saya jatuh, ada warga. Akhirnya saya bacok.
Seorang remaja di Depok, Jawa Barat menjadi korban pembegalan.
Kedua pelaku melukai siswa kelas 2 SMP tersebut menggunakan senjata tajam.
Lantaran korban membela diri karena pelaku merampas HP-nya.
Kini, polisi telah menangkap kedua pelaku begal.
Lantas, mengapa pelaku membegal anak sekolah?
Ikuti penelusurannya bersama dengan saya dalam Gelar Perkara.
Inilah detik-detik seorang pelajar SMP di Depok, Jawa Barat menjadi korban pembegalan pada Rabu 24 April lalu.
Saat pelaku merampas HP miliknya, korban sempat melawan.
Naas, pelaku melukai korban menggunakan senjata tajam.
Sehari pasca kejadian, polisi menangkap pelaku.
pertama pembela smp berkata bahwa dia tidak berhasil menangkap pelaku
Di Jalan Anggrek ke wilayah Pancoran Mas itu dilakukan oleh dua orang pelaku ya, dengan menggunakan.
Nama Wahyu, itu di Cileungsi. Saya berada di tempat kejadian perkara pembegalan siswa SMP di kawasan Pancoran Mas, Depok, Jawa Barat.
Di mana korban juga mendapat luka bacokan saat pembegalan.
Menurut penuturan saksi, korban sempat berteriak minta tolong.
Bagaimana lengkapnya? Saya akan langsung bertanya kepada salah satu saksi yang berada di TKP.
Pembegalan yang menimpa remaja DH terjadi sekira jam 1.30 siang di Jalan Anggrek 5, Pancoran Mas, Sawangan, Depok.
Saat itu, kondisi jalan di sekitar TKP cukup sepi.
Beruntung, saat kejadian, sejumlah warga mendengar teriakan korban minta tolong.
Salah satunya Syarifuddin.
1:30 ya, 1:30 siang. 1:30 siang. Ya, kurang lebih. Memang kalau di daerah sini kalau siang itu sepi.
Tapi saya kan waktu sama istri saya lagi nonton TV itu, melihat berita.
Pas itu dia teriak, HP gua, HP gua, ya kan.
Saya kira bercanda, bisa anak sekolah bisa begitu bercanda kan.
Baru saya tuh keluar, tolong, tolong, saya keluar.
Weh begal, saya teriakin begal, saya lari.
Dia sampai acungin celurit ya kan.
Dia sampai goyang gitu, kalau goyang kejar sama orang itu kan.
Baru pada tahu, baru saya aja sama istri saya yang tahu.
Mungkin kalau nggak teriak, mungkin anak itu bisa parah gitu.
Sejumlah warga berhamburan keluar rumah saat mendengar teriakan Syarifuddin.
Kedua pelaku pun seketika kabur.
Kita tolong, tolong, baru tuh saya keluar sama istri saya.
Berhasil, kabur dia.
Nggak ada, dia langsung lari dia megang ini.
Langsung ke orang tuanya, pulang ke rumah orang tuanya.
Berdasar keterangan polisi, pembegalan berawal saat korban DH pulang sekolah.
Sekitar jam 1.30 siang.
Jarak antara sekolah dan rumah korban kurang lebih 500 meter.
Korban berjalan seorang diri sambil memegang smartphone.
Saat melewati Jalan Anggrek 5, dua pelaku NA dan WA yang mengendarai motor.
Menghampiri korban sambil menanyakan alamat.
Korban berhenti, lalu WA yang duduk di belakang turun dari motor, merampas HP korban.
Namun, korban mempertahankan HP-nya.
Masalahnya waktu itu si korban mempertahankan kan handphone.
Begitu mempertahankan handphone, mereka berdua ini, si begal ini turun.
Jadi karena mereka juga sudah persiapan bawa senjata tajam.
Digunakan senjata tajam itu untuk mendapatkan handphone itu.
Setelah handphonenya diambil, baru mereka kabur.
Tapi itu sempat melukai si korban. Gitu.
Dalam aksinya, kedua pelaku mencari mangsa secara acak.
Mereka mengincar korban yang terlihat membawa barang berharga seperti HP.
Sebelum membegal, pelaku terlebih dulu pura-pura menanyakan alamat pada korban.
Ya, jadi sebenarnya mereka berdua ini targetnya pertama random.
Jadi mereka hanya muter-muter aja ya begitu, cari target.
Mana yang kira-kira bisa mereka ambil, mereka ambil.
Dan ini berdasarkan penglihatan kasat mata.
Sebenarnya kalau anak sekolah ini nggak bawa handphone, nggak kelihatan itu mungkin nggak diambil.
Nah, jadi mereka lihat yang kasat mata, oh yang ini lagi bawa handphone nih di tangan.
Dan kira-kira menurut mereka lemah, itu langsung diambil.
Polisi menyebut motif kedua tersangka membegal untuk memenuhi kebutuhan ekonomi.
Mengakui ini untuk memenuhi kebutuhan ekonomi mereka.
Tapi saya sampaikan sama mereka bahwa ya kalau kegiatan ini dilakukan sebagai pembenaran untuk memenuhi kebutuhan ekonomi kan juga nggak betul ya.
Karena bisa aja kerja kan ada yang lain, nggak harus begal gitu.
Kedua tersangka NA dan WA baru sekali membegal.
Dalam sehari, keduanya membegal tiga korban.
Saat ini, polisi masih menyelidiki identitas korban lainnya.
Kalau TKP di kita itu ada di Cinere, di Beji, di Krukut. Ya.
Nah, ini terakhir ini mereka melakukan di Pancoran Mas.
Jadi tiga kali itu targetnya beda-beda.
Karena kalau kita data sebenarnya di laporan polisi kita belum ketemu nih korban yang melaporkan hal itu.
Kepada saya, salah satu tersangka mengakui telah membegal tiga korban.
Dua korban di antaranya adalah pelajar.
Yang di Pancoran Mas yang saya.
Yang di Beji, yang di Krukut nggak berhasil, Kak.
Yang di BJ sama Krukut nggak berhasil.
Satu perempuan, dua laki-laki.
Tersangka WA menyebut tak memiliki target khusus saat membegal.
Jika ia melihat seseorang berjalan sendirian di tempat sepi sambil membawa barang,
Kedua tersangka berbagi peran.
Na sebagai joki motor, sementara WA bertugas membegal.
Biasa pertimbangannya? Apakah udah survei dulu beberapa menit, lihat situasi dulu, atau on the spot aja di depan mata ada yang pegangin? On the spot aja, Pak.
Masuk dulu, ada gang, ada yang di depan mata.
Gimana sih kalian membagi perannya pada saat melakukan aksi itu?
Dua tersangka harus mendekam di balik jeruji besi.
Polisi menjerat NA dan WA dengan pasal berlapis.
Ancaman hukumannya maksimal 12 tahun penjara.
Ya, jadi pelaku ini dikenakan pasal 365 ayat 2 KUHP.
Jadi pencurian dengan kekerasan yang mengakibatkan luka berat.
Itu ancaman hukumannya 12 tahun penjara.
Kita juga kenakan Undang-Undang Perlindungan Anak yang 35.
Ini memang tidak fokus ke situ karena memang ancaman hukumannya cuma 5 tahun.
Sehingga kita memfokuskan ini pada kegiatan pencurian dengan kekerasannya mengakibatkan anak ini terluka.
Sementara itu pada 1 Mei, polisi akhirnya menangkap pelaku pembegalan remaja perempuan.
Yang terjadi di wilayah Kelurahan Jatimulya, Cilodong, Depok.
Aksi pembegalan terjadi pada 26 April lalu sekitar jam 2 siang.
Saat kejadian, korban mempertahankan HP-nya yang dirampas pelaku YSF.
Akibatnya, korban terseret motor pelaku sejauh beberapa meter.
Berdasarkan laporan dari korban yang kita tindak lanjuti kaitannya dengan.
Tindak pidana pencurian dengan kekerasan atau pembegalan.
Yang terjadi pada hari Jumat tanggal 26 April.
2024 sekitar pukul 13.58 WIB.
TKP-nya itu di Jalan MTS Negeri Depok, di Jatimulya Cilodong, Kota Depok.
Untuk korbannya itu anak di bawah umur, pelajar SMP umur 13 tahun, inisial ZF.
Pembegalan yang menyasar pelajar menunjukkan bahwa
Hak anak untuk memiliki rasa aman di ruang publik sewaktu-waktu bisa terancam.
Lalu, apa yang bisa dilakukan agar anak tidak menjadi sasaran kejahatan di jalanan?
Ikuti ulasannya, tetap bersama saya di Gelar Perkara.
Kasus kematian Vina dan Eki 8 tahun silam menyisakan banyak tanda tanya.
Pengakuan salah satu yang salah tangkap, pengakuan salah satu pelaku yang diduga salah tangkap.
Hingga paksaan untuk mengaku juga keluar dari terpidana kasus ini.
Lalu apa implikasi hukum dari pengakuan ini dan bagaimana pengusutan dugaan pelanggaran HAM di dalamnya?
Kami akan bahas bersama sejumlah narasumber, ada pakar hukum pidana dari Universitas Jenderal Sudirman,
Prof. Hibnu Nugroho dan Komisioner Komnas HAM Anis Hidayah.
Selamat pagi Prof Hibnu, Bu Anies.
Selamat pagi, Mas Radi, Bu Anis. Selamat pagi.
Iya, saya ke Bu Anies dulu.
Bu Anis, dari Komnas HAM sendiri berarti sudah ada laporan ya sebelumnya.
Bahwa memang ada dugaan salah tangkap, bahkan juga yang salah tangkap ini mengalami penyiksaan oleh kepolisian.
Pada saat diminta mengaku untuk menjadi tersangka.
Begitu, Bu Anis, sejauh ini bagaimana informasinya?
Mohon maaf, tadi saya sempat terputus. Gimana, Mas?
Oh ya, baik. Saya tanyakan ini kemarin salah satu terpidana yang diduga salah tangkap.
Begitu ini mengaku bahkan sempat disiksa oleh polisi begitu untuk mengakui perbuatan yang tidak dia lakukan.
Apakah ini juga sudah diketahui Komnas HAM sebelumnya jauh-jauh hari?
Memang kasus ini kan kasus lama ya, kasus 8.
Tahun yang lalu yang kemudian muncul atau viral kembali.
Nah, seperti yang disampaikan Pak Uli tadi, bahwa sebenarnya kasus ini sudah pernah dilaporkan ke Komnas HAM.
Pada tahun 2016 silam atau September. Jadi pasca peristiwa itu.
Jadi kuasa hukum dari empat terduga pelaku gitu ya, Hadi Saputra, kemudian Suprianto, Eko Ramdhani, dan Saka Tatal.
Waktu itu memang melaporkan ke Komnas HAM.
Jadi pertama adalah penghalangan bertemu dengan keluarga dan kuasa hukum.
Lalu yang kedua, pemaksaan pengakuan sebagai pelaku dalam proses penyelidikan dan penyidikan.
Termasuk bentuk-bentuk penyiksaannya seperti apa itu disampaikan dalam pengaduan yang disampaikan kepada kami.
nah pada saat itu kemudian kami menindaklanjuti pada tahun dua ribu tujuh belas di awal dua ribu tujuh belas tepatnya januari dua ribu tujuh belas

Dengan melakukan klarifikasi melalui Irwasda Polda Jawa Barat ya.
Terkait dengan peristiwa, kami meminta beberapa informasi melalui pemeriksaan kepada para penyidik.
Terutama terkait dengan dugaan penyiksaan.
Karena Indonesia kan sudah meratifikasi konvensi anti penyiksaan pada tahun 98.
Dan itu sudah menjadi hukum nasional.
Dan kasus-kasus penyiksaan oleh aparat selama ini kan banyak terjadi berdasarkan pemantauan Komnas HAM.
Itu dalam proses penyelidikan dan penyidikan atau dalam tahanan.
Sehingga itu secara spesifik kami minta informasi, termasuk juga bagaimana pada saat itu terkait dengan penghalang-halangan kunjungan keluarga.
Sehingga kami mendorong adanya proses disiplin gitu ya dan tindak pidana bagi pelaku penyiksaan.
Berdasarkan konvensi CAT gitu, konvensi anti penyiksaan.
Termasuk juga bagaimana memastikan hak hak tersangka sesuai dengan Undang Undang 39.
Tentang hak asasi manusia dan tentu saja berdasar pada Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana tentang standar penanganan anak dalam hukum.
Karena saat itu kan posisi mereka anak ya.
Sistem peradilan pidana anak gitu.
Pada saat itu yang dilakukan Komnas HAM.
Nah, ini belakangan juga Bu Anies.
Kuasa hukum terpidana kasus Vina ini sempat mengadu soal intimidasi dalam penyelidikan dan pembatasan kontak.
Bagaimana lengkapnya pengaduan mereka sejauh ini yang masuk ke Komnas HAM?
Ya, jadi berdasar pengaduan yang tahun 2000.
Lalu sudah pernah kami tindak lanjuti pada tahun 2017.
Maka kemudian beberapa waktu yang lalu pasca kasus ini banyak menjadi perbincangan publik.
Komnas HAM kembali melakukan pemeriksaan pemanggilan kepada para saksi.
Kami tidak bisa menyampaikan siapa saja yang sudah kami periksa.
Tetapi dalam waktu dekat kami juga akan melanjutkan kembali pemeriksaan untuk meminta informasi atau keterangan terkait dengan perkara ini kepada para pihak terkait.
Prof Ibnu, pertanyaan yang sama tadi yang saya tanyakan ke Bu Anies di awal.
Ada pengakuan terpidana ini soal disiksa polisi agar mengaku sebagai pelaku.
Dan juga bahkan dipaksa untuk mengakui perbuatan yang diduga tidak dilakukannya begitu.
Apakah ini bisa menggugurkan proses penyelidikan?
Kalau memang seperti ini keadaannya, Prof Ibnu?
Di dalam suatu konsep investigasi itu ada dua paradigma.
Kalau kita melihat pada Undang-Undang HIR, ada yang disebut konsep asas inquisitur.
Inquisitur itu adalah suatu asas yang menetapkan bahwa pemeriksaan seseorang tersangka atau terdakwa itu sebagai objek.
Makanya kalau kita lihat dulu.
Hir ya sebelum lahir KUHP itu pelanggaran HAM tinggi sekali.
Kalau nggak ngaku, siksa dan sebagainya.
Sekarang berkembang namanya asas akusatur.
Yang meletakkan bahwa seseorang itu sebagai subjek yang sama.
Sehingga kalau tidak ngaku nggak boleh dihajar.
Kalau memang belum ada penasihat hukumnya ditunggu.
Sehingga konsep pemikiran-pemikiran itu tidak boleh.
Tidak boleh dilakukan terhadap inquisitur tadi.
Nah, bicara hukum kan bicara bukti, Mas.
Kalau sampai masih ada penyidik melakukan konsep konsep imkis itu.
Kasus kasus kejahatan tertentu, Bu Anies.
Misalkan curas itu memang.
Ya, ada sedikit rempet-rempet ke inkuisitur.
Karena memang dia kokoh sekali.
Inilah model integrasi yang betul betul harus dirubah.
Ini juga semata-mata juga kinerja polisi yang harus dioptimalkan.
Karena kalau sekedar hanya menyiksa untuk mengakui perbuatan pelaku.
Ini juga ujung-ujungnya akan melanggar hak asasi manusia.
Bicara bukti itu alat bukti keterangan saksi.
Sama keterangan terdakwa itu nggak bernilai, Mas.
Bahwa suatu keterangan tersangka.
Keterangan terdakwa itu tidak bernilai bukti.
Dengan demikian kalau sampai polisi memaksa.
Karena bicara hukum adalah bicara bukti.
Bukti-bukti itulah yang akan menyatakan bahwa akhirnya dia terjebak.
Artinya apa? Pengakuan pengakuan sampaikan itu salah semua.
Ini yang saya kira sebagai bentuk evaluasi ke depan.
Kini tidak hanya pengejaran DPO.
Yang ditangkap bernama Peggy.
Yang keluarganya mengaku ini salah tangkap.
Karena anak saya tidak pernah berhubungan dengan Vina.
Kita harus melihat bahwa pemikiran penegak hukum.
Berpikir pada objektif yang subjektif.
Membenarkan apa yang dilakukan oleh.
Berpikir pada subjektif ada korban.
Tapi berpikir objektif pada suatu perkaranya.
Dalam konsep penentuan yang kemudian tersangka.
Saya kira penyidik Polda sudah ada bukti bukti.
Yang saya kira BAP nya masih cukup.
Kasus ini simpel nggak sih sebenarnya untuk dipecahkan?
Pertanyaannya tiga ini kan akhirnya buktinya kan melebar ke mana mana.
Ya, dalam seperti saya kira Polda tidak boleh terjebak dalam seperti itu.
Karena Polda melakukan penyidikan berdasarkan bukti yang akurat.
Ketika 8 tahun yang lalu kemudian berkembang yang sekarang ini.
Karena bantahan-bantahan dalam pengungkapan perkara itu banyak banyak sekali.
Baik dari masyarakat, NGO, keluarga, dan sebagainya.
Sebagai penegak hukum harus kekeh pada bukti yang permulaan.
Komnas HAM sempat menanyakan ya Bu Anies kepada Polda Jawa Barat.
Setelah itu juga saat ini ada pengakuan dari orang tua siapa yang ditangkap, Peggy.
Begitu bahwa dirinya bukan pelaku begitu.
Ini juga ada unsur jika memang benar Peggy ini bukan pelaku.
Akan ada juga bersinggungan dengan masalah hak asasi manusia.
Anda bagaimana melihat ini dan upaya apa yang akan dilakukan jika Polda Jabar sampai saat ini tidak merespons, Bu Anis?
Ya, kalau soal teknik ranah hukum, saya kira Prof Ibnu yang akan banyak bicara.
Kalau Komnas HAM tentu akan melihat pada aspek-aspek bagaimana kepastian pemenuhan hak kepada para pihak itu dipenuhi gitu ya dalam proses ini.
Nah, terkait dengan apa yang kami mintakan kepada Polda Jawa Barat.
Pada tanggal 20 Mei kemarin, Komnas HAM juga sudah kembali sebenarnya mengirimkan surat permintaan keterangan kepada Polda Jawa Barat terkait dengan penanganan perkara ini gitu ya.
Seberapa jauh selama 8 tahun ini perkembangannya seperti apa, termasuk 11 menjadi 3.
Lalu perkembangan yang ketiga orang DPO itu seperti apa.
Lalu yang informasi kedua yang kami ingin mintakan adalah bagaimana pemenuhan hak kepada hak korban dan juga.

Ini viral, tentu ini menjadi pukulan kembali bagi para keluarga yang selama 8 tahun itu saya kira meskipun sudah ada proses hukum yang dilakukan.
Tetapi kan keadilan itu belum mereka terima gitu.
Sehingga bagaimana ini kemudian dikoordinasikan dengan para pihak terkait untuk memastikan bahwa korban dan anggota keluarganya tidak semakin mengalami.
Penderitaan psikologis gitu ya akibat viralnya kasus ini.
Lalu yang terakhir adalah terkait dengan profesionalitas dan kehati-hatian aparat penegak hukum.
Terutama selalu yang kami tekankan adalah kepolisian sudah memiliki peraturan polisi nomor 8 tahun 2019.
Terkait dengan penerapan prinsip-prinsip hak asasi manusia dalam proses penegakan hukum, baik penyelidikan maupun penyidikan gitu ya.
Sehingga mestinya relevan dengan bagaimana prinsip-prinsip yang diatur di dalam konvensi anti penyiksaan.
Untuk tidak kemudian dilakukan seperti yang tadi juga sudah di.

Tidak boleh menggunakan penyiksaan.

Ini saya ingin meluruskan juga dan sekaligus mengkonfirmasi kepada Anda sebagai Komnas HAM gitu.
Ini supaya juga tidak jadi bola liar informasinya bahwa ada 4 terpidana yang salah satunya juga mohon maaf menyandang tunagrahita begitu.
Ini juga melaporkan ke Komnas HAM apa betul dan melaporkan bahwa dirinya juga diperlakukan kasar oleh polisi untuk mengakui?
Apakah betul ada salah satu terpidana yang menyandang tunagrahita?
Iya, beberapa laporan terakhir kami tidak bisa menyampaikan secara spesifik.
Karena memang dalam proses pemeriksaan di Komnas HAM.
Tetapi nanti jika ada perkembangan pasca kami melakukan pemeriksaan, kami akan sampaikan.
Terutama juga akan kami koordinasikan dengan Polda Jawa Barat dan masyarakat secara umum.
Oke, baik. Balik lagi ke Prof Hipnu nih.
Prof Ibnu, saat ini kan ya kasus ini akhirnya seperti yang tadi saya utarakan.
Peggy ini ditangkap begitu cepat begitu setelah viral kembali setelah 8 tahun. Itu.
Menurut Anda fenomena apa ini?
Karena saat ini viral, polisi cepat menangkap. Padahal 8 tahun lamanya ada rentang waktu yang cukup panjang.
Tiga DPO ini tidak satu pun tertangkap.
Begini Mas, makanya kita sayangkan pada waktu Polresta Cirebon 2016 yang lalu.
Menyatakan yang saya lihat ya dari 11 laporan kok dua laporan tersangkanya 11 hanya 8.
Berarti artinya sebetulnya Polresta Cirebon itu data-data tentang subjek dugaan pelaku sebagai tersangka itu sudah cukup.
Sudah ada semua kan gitu, Mas. Sehingga nggak butuh lama-lama, nggak butuh lama-lama, itu sudah ada semua.
Sekarang tinggal bagaimana kemauannya atau kita tanda petik ada intervensi intervensi tertentu sehingga tiga tersangka itu menjadikan hilang dalam suatu pemberkasan untuk pelimpahan kepada di pengadilan.
Nah, oleh karena itu saya kira mudah, makanya termasuk dua itu saya kira juga nggak begitu lama selesai lah itu.
Kita tahu lah Polri itu sudah luar biasa SDM-nya, kemampuannya, kecanggihannya. Jadi nggak butuh lama-lama. Inilah yang saya kira kita dukung semua. Maka.
Nggak butuh lama, cukup itu karena data sudah ada.
Cuman perubahan sekarang memang perlu hati-hati karena apa ya, situasi sudah berubah, masyarakat juga semakin kencang.
Sehingga pihak pihak yang berkepentingan itu Polri harus kekeh pada suatu bukti yang ditemukan di dalam suatu tersangka yang bersangkutan.
Ya, saya juga meyakini Polri ini sebenarnya udah canggih lah ya.
Bahasa sekarang itu kita bilang canggih karena kasus pelik Sambo saja pada saat itu ditutup-tutupi bisa akhir terungkap dengan seterang-terangnya.
Ini kan juga kasus besar yang ternyata melibatkan petinggi Polri, bahkan begitu di dalamnya bisa terungkap dengan seterang-terangnya.
Ini simpel begitu kasusnya ya, Prof ya? Iya.
Nah, ini ada satu lagi, Prof, yang ingin saya tanyakan.
Apakah yang memberatkan Peggy saat ini sebagai terduga pelaku ya?
Boleh dikatakan terduga pelaku yang DPO yang ditetapkan sebagai tersangka juga oleh kepolisian yang tidak mengaku tidak bukan pelaku begitu.
Ini apakah yang memberatkan Peggy juga karena keluarga korban juga tidak menyangkal?
Bahwa penangkapan Peggy ini salah tangkap gitu dan juga termasuk kuasa hukum korban.
Ya, kita melihat dalam suatu proses peradilan, Mas.
Pihak pihak yang untuk kepentingan seorang tersangka pasti dalam melakukan suatu pembelaan.
Saya katakan tadi, itu pasti semuanya lah, semua dalam kasus apa pun, apakah itu teroris, apakah itu korupsi, apalagi kasus kasus yang berkaitan dengan pembunuhan.
Oleh karena itu Polda Jawa Barat harus pada suatu prinsip hukum.
Oleh karena itu bukti bukti ini harus dikuatkan.
Sehingga jangan sampai kalau ada indikasi salah tangkap.
Wah, itu reputasi Polda Jabar hancur itu kalau sampai salah tangkap.
Karena apa? Sudah diketahuan tiga sejak awal.
Itu reputasi Polda Jabar sangat dipertaruhkan kalau sampai betul salah tangkap.
Bukti yang disampaikan itu bukti yang bernilai.
Di dalam suatu pembuktian dalam kasus 8 tahun yang lalu.
Nah, ini kan sekarang kasusnya bahkan sudah vonis begitu ya.
Kasus ini beberapa sudah dihukum gitu.
Sebagai orang yang ya awam lah, masyarakat awam untuk mengetahui secara hukum.
Apakah bisa mengubah vonis mereka jika penyelidikan ulang kasus ini dilakukan?
Ya, ini Mas, itu kan ada 11.
Artinya tinggal menunggu upaya hukum apakah itu gerasi ataukah PK.
Kan itu karena dalam ilmu hukum disebut.
Rencananya terpidana juga akan PK, Prof, katanya.
Iya, PK itu suatu proses hukum.
Seseorang tidak dapat dituntut untuk dua kali dalam perkara yang sama.
Sehingga penyelidikannya awal berdasarkan bukti bukti tahun 2016 yang lalu.
Makanya sekarang penentuan tersangka.
Penyidikan sampai pada pelimpahan seperti proses hukum yang lain.
Tinggal tiga bagaimana penyidik Polda memperkuat bahwa ketiga orang tersebut.
Atau yang satu tertangkap itu betul-betul dia yang melakukan suatu kejahatan yang besar.
Tapi ini saya memodifikasi pertanyaan saya lagi nih Prof sebenarnya.
Tadi saya sudah sempat singgung bahwa kasus ini viral dan mudah ditangkap.
8 tahun kan rentang yang tidak sebentar ya, Prof ya.
Nah, tiba-tiba sekarang viral terus ditangkap.
Penjelasan logisnya seperti apa sih sebenarnya yang bisa dipaparkan kepada publik?
Karena publik bertanya-tanya, ini 8 tahun itu bukan rentang waktu yang sebentar gitu.
Ini domain Polda Jawa Barat nih.
Ya, dari kacamata hukum memang dalam suatu penentuan tersangka, Mas.
Tapi ini pernah terjadi sebelumnya, Prof.
Ya kalau Mas Randy lihat kasus kasus di persidangan, kenapa ini tidak?
Nah itulah saya kira nanti Polda Jabar yang bisa menjelaskan dalam kasus itu.
Bu Anis, langkah akhir dari Komnas HAM kalau memang saat ini ada tuntutan untuk bisa mengungkap bahwa ada pelanggaran HAM pada saat penyelidikan atau penyidikan kasus Vina ini,
Upaya terakhirnya apa yang akan dilakukan Bu Anies kira-kira?
Kalau saya mau ke Jakarta itu suka berpapasan dengan Om Hoegeng.
Saya panggil itu pakaian lengkap polisi, jenderal, bintang, terus apa coba, naik sepeda.
Kok mau ke kantor, kan kantornya di Jalan Trunojoyo.
Om, ngapain kok naik sepeda? Orang pakaian jenderal.
Loh, ini namanya jenderal merakyat.
Nanti dia kalau ketemu masih ada becak, ntar kalau ada tukang becak berhenti deh.
Terus saya juga bertanya lagi, kapan ya polisi sekarang ini itu tidak mengintimidasi rakyatnya?
Kalau ini terus diintimidasi.
Loh, terus nanti pasti ada yang, oh Ibu Mega fitnah.